Sebenarnya apa yang terjadi dengan Kak Taufan dan Kak Fadil di Villa Puncak saat kecelakaan itu terjadi?
Tolong kamu jujur sama aku. Ceritakan yang sebenar-benarnya, Andara.
Dan satu hal lagi, tolong jangan ada satu hal pun yang kamu tutup-tutupi dari aku. Emosinya bisa meningkat dan itu sangat berbahaya. Dan maksud saya, stres itu saat ini sangat berbahaya bagi Kamila, Riz. Terus apa yang harus kita lakukan?
Kita diam aja mendengar berita sandiwara gila ini.
Riz, pada awalnya juga saya tidak setuju soal ini, Riz.
Tapi setelah saya mendengar semua alasannya Taufan.
Alasannya itu masuk akal, Riz.
Dia melakukan ini semua demi Kamila.
Ya, sekarang juga saya tidak mau menerima begitu saja.
Tidak. Oleh karena itu sekarang saya ceritakan ini semua pada kamu.
Karena kamu adalah ayahnya Kamila dan saya ingin kamu tahu soal ini.
Hanya ingin tahu itu belum cukup buat aku, Fen.
Yang harus kamu tahu, aku tidak setuju dengan ini semua.
Fen, aku tahu kamu adalah dokter yang hebat.
Aku tidak meragukan kemampuan kamu dalam melihat kondisi Kamila.
Tapi dalam hal ini, kita nggak bisa diam aja, Fer.
Taufan itu bukan Fadil dan bukan suaminya Kamila.
Saya tahu maksud kamu.
Kamu pasti tidak sanggup mengatakannya karena kamu berpikir yang tidak-tidak tentang Taufan, kan?
Karena kamu tidak percaya bahwa Tovan akan bisa seperti itu.
Kenapa kamu tidak mengatakan itu saya tahu?
Tapi Riz, kita harus percaya bahwa Taufan tidak mungkin melakukan macam-macam terhadap Kamila.
Kita harus percaya, Riz.
Hubungan persaudaraan antara Taufan dan Fadil itu sangat kental sekali.
Kasih sayang Taufan kepada saudara kembarnya itu sangat besar sekali, Riz.
Jadi kita harus percaya bahwa tidak mungkin terbersit niat untuk melakukan hal yang tidak-tidak itu.
Tidak mungkin lah, Haris. Kita harus percaya sama Taufan ya.
Kamu, saya, dan Taufan saja mengetahui soal ini, Riz. Saya mohon pada kamu. Saya mohon.
Ya, nanti pada saatnya nanti, ya, kita akan buka semuanya, kita akan ceritakan semuanya.
Tapi tolong bantu saya pada saat ini untuk menangani Fadil.
Karena bagi saya ini merupakan bebannya sangat berat sekali, Riz.
Karena di tangan saya saat ini tergantung harapan dan kebahagiaan anak kita dan keluarganya, Riz.

Aku ketemu sama
Siapa yang datang, Ana?
Dan mau ketemu dengan siapa?
Itu tamunya, mah.
Iya, tamunya mau ketemu dengan siapa, Ana?
Tamunya mau ketemu sama.
Ngapain lagi dia ke sini?
Mama, biar Kamila yang temui Andara.
biar aku temanin kamu mila
Gak perlu, Kak Fadil.
Kamila mau bicara empat mata sama Andara.
Fadil terusin aja sarapannya.
Saya.
selamat pagi mila
selamat pagi mila
selamat pagi mila
selamat pagi mila
Pagi, Mila.
Aku tahu kedatangan aku pasti.
Mengganggu kamu, Mila.
Tapi aku datang ke sini karena aku ingin minta maaf sama kamu.
Aku ingin minta maaf karena aku ngerasa.
Aku sudah membuat.
kamu nggak perlu merasa bersalah seperti itu

Aku tahu cinta itu tercipta, bukan.

Aku bisa merasakannya, Andara.
Walaupun aku sudah berusaha untuk mengembalikan cinta Kak Fadil kepada aku.
Tapi kalau memang cinta itu sudah hilang,
Hubungan kami tetap akan terasa hambar.
Aku mohon Mila, kamu jangan bicara seperti itu, Mila.
Karena semua ini hanya salah paham.
Aku sama

Hubungan aku sama
Apa-apa, Mila. Jadi aku
Kamu jangan marah. Kamu
Kalau kamu dekat sama Kak Fadil.
Hati aku sakit karena kalian berdua bohong sama aku.
Aku kecewa karena ternyata Kak Fadil pura-pura mencintai aku.
Kak Fadil pura-pura perhatian sama aku.
Kak Fadil pura-pura ingin memperbaiki rumah tangga kami.
Dan itu terjadi sejak kehadiran kamu, Amira.
Atau ini semua ada hubungannya dengan komanya Kak Taufan?
Karena Kak Taufan, setiap kali mengigau, Kak Taufan selalu menyebutkan nama aku.
Aku mohon Mila, kamu jangan bermain dengan pikiran kamu sendiri, Mila.
Kamu harus percaya pada Fadil.
Fadil itu setia, Mila.
Dan kalau selama ini aku mengganggu hubungan kamu.
Dengan Fadil. Aku minta maaf.
Andara, yang aku butuhkan bukanlah pernyataan maaf dari kamu.
Tapi yang aku butuhkan adalah kejujuran.
Sekarang aku mau tanya sama kamu.
Sebenarnya apa yang terjadi dengan Kak Taufan dan Kak Fadil di Villa Puncak?
Saat kecelakaan itu.
Kerja.
Tolong kamu jujur sama aku.
Ceritakan yang sebenar-benarnya, Andara.
Dan satu hal lagi.
Tolong, jangan ada satu hal pun yang kamu tutup-tutupi dari aku.
Sampai jumpa.
Aku